Mereka belum bayar ongkos taksinya.
Umi sama Abah tuh keterlaluan banget ya.
Waduh, mahal banget tuh ongkos.
Lu pakai argo kuda.
Nggak pakai argo kuda.
Emangnya tadi habis dari mana sih, Pak?
Tadi dari rumah sakit.
Cuma nyasar-nyasar jalan.
Nggak jadi agen herbal dong kita.
Oh, Abah tahu.
Umi merasa rugi.
Ngongkosin orang naik taksi yang kemarin tadi.
Bayarin orang kemarin gak ada masalah.
Yang kiamat itu tuh.
Kiamat yang mana sih, Mi?
Kuping Abah, Mi.
Hilang, masih ada di sini.
Mending.
Saya ini masih mau ngerasain dulu.
Bukan apa apa sih.
Timbul masalah lagi.
Kehamilan itu bukan masalah.
Iya benar sih Pak Ustadz.
Ntar kalau didengar sama orang yang.
Kurang suka sama keluarga saya.
Timbul masalah yang kayak.
Ya sabar aja, Pak Haji.
Kan gak semua orang lulus.
Jalan tol aja masih ada bengkak-bengkoknya.
Apalagi manusia yang bisa membuat jalan tol.
Tapi kan hidup ini bakalan gak tenang.
Kalau dirundung masalah terus menerus.
Di balik semua masalah itu.
Pasti ada hikmahnya, Ji.
Yang lapang dada aja menerimanya.
Iya, insya Allah Ustadz.
Saya teh tidak akan cerita kepada siapa.

Termasuk sama si Laila.
Biar terjadi omongan.
Biar ente kuping panas Haji Muhyiddin.
Jangan terutama Lela.
Bang Ojo pulang aja duluan dah.
Sendirian di warung.
Cepet.

Selamat ya, Ji.
Iya.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Selamat, Pak Haji.
terima kasih pak
Kita kudu nyampein.
Sebagai berita terbaru dan teranyar dari kita.
Tentang di rumah sakit.
Kita kan kagak masuk rumah sakit.
Cuman ketemu Haji Sulam di halaman rumah sakit.
Pas Haji Sulam lagi bawa buah buahan.
Iya, emang benar.
Habis itu kita makan bakso.
Maksud ente apaan sih? Gak ngerti aneh.
Kalau kita bisa nyampeinnya dengan baik dan benar, jadi menarik.
Itu berita jadi bagus.
Berita abal-abal juga dipercaya sama orang kalau kita bisa ngeyakinin mereka.
Encer juga otak ente ya.
Jelas gue emang lu sekolahnya di bawah pohon.
Banyakan makan dedek kali.
Itu orang habis makan kambing marah-marah mulu.
Widih, hebat, pulang-pulang pada ketawa.
Biasa, Rum. Abah sama umi lu kan kelakuannya kayak anak-anak.
Agak jelas gitu.
Ya, kadang nangis, kadang ketawa, kadang ngambek, kadang marah.
Maaf, Pak, mereka belum bayar ongkos taksinya 175.000.
Kalau urusan belum bayar taksi, bukan urusan aye. Aye kagak ikut ikutan.
Bener, Pak. Bapak langsung masuk sono aja langsung.
Bukan saudara, bukan apa-apa.
Masalah kayaknya.
mereka belum bayar rongkos taksinya rp satu ratus tujuh puluh lima bu
Lima ribu, Bu. Astagfirullahaladzim, Umi sama Abah tuh keterlaluan banget ya.
waduh mahal banget
Lu pakai argo kuda.
Sumpah, enggak bang. Saya enggak nipu, enggak pakai argo kuda.
Emangnya tadi habis dari mana sih, Pak?
Tadi dari rumah sakit, cuma nyasar-nyasar jalannya.
Mereka bingung naik taksi saya.
Nyampai taksi saya dipakai mutar-mutar sampai gang sana dan dekat kuburan, Mbak.
Nah, kenapa lo nggak berhenti di situ aja sekalian? Pesenin tuh tanah 2 kali 1 buat dia.
Makasih ya, Mbak. Permisi.
Heran deh, Abah sama Umi tuh kayak orang bingung, Cing.
Kebanyakan minum kuda lari, jadi kena argo kuda deh.
Hah, Encing mah ada-ada aja sih.
Maaf, salah dikit doang marah. Cing Mahmud.
Udah. Kita kagak dapet duit nih.
Ini pakai helm tuh.
Udah Mi, Abah juga nih gimana nih? Gak mau jadi haji kuping satu, Mi.
Umi juga malu punya laki kupingnya atuh. Aduh, malu-maluin bener.
Abah sama Umi kenapa sih nangis-nangis?
Loh, kok alhamdulillah, Jo?
Ya alhamdulillah dong, Mi. Kan Poro dia itu udah lama banget pengen punya anak.
Dan sekarang dikaruniain anak. Alhamdulillah.
Tapi abah lo hilang kupingnya sebelah karena si Rodia hamil. Dia taruhannya entu.
Sama si Nelan, encingnya si Sulam.
Abah juga sih. Abah itu kan haji. Abah tahu dong kalau taruhan itu haram.
Judi itu kan dosa. Abah malah tetap aja taruhan.
Udah deh, gini aja nih, Bah. Abah sekarang minta maaf sama keluarganya Haji Sulam.
Rum yakin pasti keluarga Haji Sulam mau terima.
Harga diri, Rum.
kalo mata mata abah hancur sebagai haji dua kali
Sebagai haji dua kali dan sesepuh kampung sini.
Yang bener aja.
Bah, martabat seseorang itu gak dilihat dari tua atau muda umurnya.
Dari pangkat atau kedudukan orangnya, dari kaya atau miskin.
Martabat seseorang itu dilihat dari kebesaran hatinya, Bah.
Insya Allah kok, Allah itu gak akan menurunkan martabat Abah.
Ya, kecuali Abah mau berbesar hati untuk minta maaf sama keluarganya Haji Sulam.
Jangan sok ngajarin Abah soal harga diri atau martabat.
Mungkin abah lu pengen punya gelar baru.
Selain dikenal namanya Haji Muhyiddin.
Dua kali naik haji, gelarnya nambah.
Haji Muhyiddin Kuping Sebelah.
Keren tuh dipotongnya.
Cing tuh bisa gak sih, Cing? Nggak usah bercanda terus. Biarin.
Lah, Cing. Hati Abah sama Umi itu biar adem dulu. Nggak usah dibercandain.
Bercanda tuh siapa, Rum? Itu peringatan.
Habis abah lu diajak omong baik-baik kagak masuk.
Dikasih peringatan kagak kena.
Lagian kagak bosen-bosennya sirik sama keluarga Haji Sulam.
Ya sekarang senjata makan tuan namanya.
Rum tuh bener-bener khawatir, Cing.
Rum takut kalau Abah harus mengikuti pertaruhan yang gak tertulis itu.
Udah gitu kupingnya harus diiris lagi.
Ya, resiko judi ya begitu. Yang menang ya menang.
Kalah ya kalah, terima nasib.
Ya ampun, Cing, ya jangan gitu dong.
Ya cari tahu dong jalan keluarnya gimana.
Ya itu jalan keluarnya. Tinggal minta maaf, batalin tuh judi, beres.
Ya iya juga sih, Cing. Rum juga tahu. Abah tuh.